Kang Jamal ngasih syarat buat balas dendam.
Kita tunggu aja.
Selamat pagi, Kang.
Kok kamu tahu?
Kenapa nggak usah?
Teh Kinantinya nggak ada.
Sekarang mah Teh Kinanti tinggalnya di Jakarta.
Terus Kang Uyan mau ketemu sama siapa?
Nitip ini buat ayahnya Kinanti.
Eh, masuk dulu tuh.
Mau ke pasar?
Bareng saya aja.
Mau ke pasar juga?
Saya nggak ada maksud apa apa.
Bukan mau ngejek juga.
Cuma iseng-iseng aja yang berbuat baik.
jangan lupa subscribe siang
Barusan ada Uyan bawa ranginang.
Tadi Uyan datang ke sini.
Yang barusan saya jelasin, Pak.
Dia tahu Kinanti nggak ada.
Dia bilang tahu, Pak.
Dia tahu Kinanti ada di Jakarta.
Dia bilang tahu, Pak.
Jadi apa maksudnya?
Tadi saya sudah bilang sama.
Bapak, saya nggak tahu, Pak.
Jadi gimana, Pak?
Ya kamu lihat aja sendiri rangginangnya gimana.
Bapak mau terima ranginangnya?
bawa ke dapur
bawa ke dapur
Beliin saya kue balok asli Garut.
Si Jamal kemarin ke sini.
Kang Mus tahu?
Saya belum lapor.
Si Jamal titip salam buat Kang Mus.
Itu peringatan, Kang.
Peringatan Hari Sumpah Pemuda.
Peringatan kalau Kang Jamal mau balas dendam.
Itu pembantunya Kang Bahar.
Saya nggak bisa ngajak suami Ceu Edoh kerja.
Tapi kalau Ce Edo mau.
Ceu Edo bisa kerja di sini.
Bantu-bantu Esi nyuci, masak.

Ini Kang kue baloknya.
Saya belanja kok nggak ada pengawalan?
Ini saya ada yang ganggu.
Kan dia yang tugas pengawalan.
Mau pulang sekarang? Saya antar.
kau bisa ikut dia
Nggak bakso dulu ya.
Makan baksonya sambil berdiri.
Masa makannya di luar?
Tugas kita belum selesai.
Belum waktunya makan.
Salam buat Kang Bahar.
Kenapa tadi?
Kalau papa belum bisa beliin motor metik.
Mendingan nggak usah pulang.
Papa mau pulang.
Mau nggak terserah.
Tapi uang belanja tetap harus ada.
Kamu ke rumah saya.
Kasih uang ke istri saya.
Pakai uang iuran keamanan.
Kalau kamu punya uang.
Pakai uang kamu juga boleh.
Nggak punya, Kang.
Kalau nggak punya nggak usah banyak nanya.
Gak usah banyak ngomong.
Jangan sampai saya keburu nelpon lagi.
Jajan dulu.
Jangan cuma ya.
eh sudah sana

Ini uangnya, Pak.
Masiring.
Mau rasa apa, Pak?
Oh, mungkin maksud Bapak.
Kalau Akang mau beliin motor metik buat istri Akang.
Masa mau beli motor metik aja harus lapor sama Kang Mus?
Akang mau beliin motor metik buat istri.
Iya, itu namanya curhat.
Saya bingung jelasinnya sama Akang.
Itu yang tadi saya maksud.

kalau mereka sekian jepang kayak spalress gue lagi help pakai
kamu begini pel troye
Kang. Apa? Mohon maaf.
Kamu mau bikin kesalahan.

Sebelumnya, memangnya kamu mau bikin kesalahan apa?
Kalau saya minjem uang, itu kesalahan atau bukan?
Bukan, itu kebiasaan.
Saya jadi malu.
Kamu mau minjem uang buat apa?
Buat beli motor metik.
Kamu kan kalau pakai motor pasti nabrak.
Nanti kita omongin pas ketemu.
Masa kue cubit melulu?
Kan ini sukanya kue cubit.
Terus ini kue cubitnya
Ya udah terlanjur beli.
Ini makan aja.
Tadi kan kamu udah jajan.
Gak bikin kenyang.
Ada salam dari Dik Dik.
Anak buahnya Kang Mus.
Anak buah muslihat tuh banyak.
Saya cuma kenal wajah.
Itu juga nggak semua.

Ini saya mau nyampein titipan Kang Komar.
Bilang sama Kang Komar, selain istrinya butuh belanja,
Anaknya butuh jajan.
Kang Jamal sudah keluar dari kurungan.
Kemarin dia ke pasar ketemu Kang Komar.
Kang Jamal titip salam buat Kang Mus.
Menurut saya itu ancaman.
Ancaman buat Kang Mus, ancaman buat kita.
Saya bingung kalau harus melawan Kang Jamal.
Lagi pengen aja.
Ada apa sih?
Gak ada apa-apa.
Yang pakai daun apa?
Itu urusan pribadi.
Ini udah Papa beliin motor metik buat Bebek.
Iya, Papa mampunya beli motor second.
Ini aja uangnya kasbon dari Kang Mus.
Kenapa kasbonnya tanggung?
Gak buat beli yang baru sekalian?
Nanti kalau kasbonnya.
nanti kalau kasbonnya gede
ya terima kasih ya
papa beli motor baru

Makasih ya. Ya.
Baru? Iya.
Sepeda.

Atuh.
buat apa aja gitu
Karena Kang Mus.
neuronsan gitu ya
Dia bakal balas dendam.
Bukan cuma sama Kang Mus.
Tapi sama kita juga.
Sasaran pertama, Dik Dik.
Jadi kita harus gimana?
Kamu jangan tanya dia.
Dia juga pasti nggak tahu.
Ya, saya nggak tahu kita harus gimana.
Kang Jamal ngasih syarat buat balas dendam.
Kita tunggu aja.
Aja.
Saya mau belajar.
Eh, Kang Mus.
Kamu mau belajar apa?
Saya mau belajar bekerja sama dari tim sepak bola.
Bagaimana sekelompok orang berjuang bersama-sama untuk meraih sebuah kemenangan.
Bukan dengan saling mengandalkan.
Tapi dengan saling mendukung dan saling mempercayai.
Tim kita kecil.
Tapi kita akan menghancurkan tim muslihat yang besar dari jarak yang sangat dekat.
Kita akan berada di antara mereka.
Dan menyerang mereka dari dalam.
Kehebatan muslihat di mata Kang Bahar.
Dia orang yang bisa dipercaya.
Kelemahan muslihat di mata saya.
Dia orang yang mudah percaya.
Kemarin kita sudah kalah.
Kita harus
kita harus menang
kita harus menang
Kamu masih ada komunikasi sama si Uyan?
Sejak Kinanti ke Jakarta.
Tadi si Uyan.
Dia cuma kasih rangginang sama si Amin.
Ke Saung Ujo yuk.
Kenapa tiba-tiba kamu ngajak ke Saung Ujo?
Pas lagi nemenin Kiara duduk di depan main game.
Kinasih jadi ingat.
Pas waktu masih seumuran dia dulu.
Kinasi belajar angklung di sekolah.
Papi juga udah lama nggak keluar rumah.
Papi mau jalan-jalan sama anak-anak papi.
Kinanti dianya nggak, Pi?
Kamu anak papi bukan?

Motor barunya mana, Kang?
Kok nggak dipakai?
Kan buat istri saya, bukan buat saya.
Motornya nggak dipakai sama Kang Komar.
Karena motornya buat istri Akang.
Bapak mau ke Saung Ujo sekeluarga.
Sebentar lagi berangkat.
Kamu nanti dijemput Gobang.
Helm, Kang.
Saya nggak perlu pengawalan.
Ini bukan pengawalan.
Saya nemenin Akang aja.
Kamu bawa anak buah?
tak k transitions
Boleh nggak aku belajar angklung?
Mohon izin, selamat siang.
Kami dari petugas kepolisian.
Sedang melaksanakan operasi.
Untuk itu kelengkapan surat-surat.
SIM maupun STNK coba diperlihatkan.
Kamu belum laporan sama saya.
Beli motornya sudah?
Sudah.
Kalau memang kamu sudah laporan.
Beli motornya sudah, Kang.
Maaf, Kang, sebentar.
Bebeb kena razia.
Gak punya SIM. Ah.
Nggak punya SIM.
Kita temenin Kang Bahar.
Mana?
gak punya sim
gak punya sim
Sampai jumpa.